Saya mau nendang si Jamal.
Kalau ada yang berpihak sama dia.
Biar saya tendang sekalian.
Kalau kita kecolongan di terminal.
Saya yang tanggung jawab.
kelapa kelapa kelapa kelapa
kelapa kelapa kelapa kelapa
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa. Kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Per, per, per.
Melarikan diri, Pir.
Kamu nyerah aja.
Aku tadinya berharap kamu dukung aku.
Kenapa nyuruh aku nyerah?
Nggak ada uang pas, A.
Nggak ada kembaliannya?
Apa maksud kamu bilang aku lemah?
Kalau kamu gak sedih, gak bingung.
Kalau berat resikonya.
Kang Bahar mau pensiun.
Kalau dia nunjuk saya buat jadi gantinya.
Kalau saya mah setuju aja, Kang.
Menurut kamu, si Gobang bakal setuju?
Kalau dia nggak setuju, saya kepret dia.
Kalau dia mah kayaknya enggak.
Dia benci sama Akang.
Saya lihat dia kayaknya mau ngelawan Akang.
Kalau saya gantiin Kang Bahar.
Saya nggak mau ada keributan.
Gak mau ada perang.
Tendang aja dulu si Jamalnya.
Saya butuh alasan buat nendang dia.
Bukan karena takut posisi saya direbut.
Tapi karena memang dia pantas buat ditendang.
Ya.
Kang Jamal ada kerjaan.
Jangan bilang sama saya kalau si Jamal sekarang jadi pemborong bangunan.
Maksa warga yang nggak mau.
Supaya mau ngejual tanah sama rumahnya.
Murad sama Pipit sudah neror mereka.
Sekarang giliran saya kasih ketegasan sama mereka.
Ikuti perintah si Jamal.
Kasih tahu saya perkembangannya.
Saya sudah punya alasan buat nendang si Jamal.
Gus, kakak ipar kamu diculik preman.
Gak usah takut.
Saya cuma mau bicara baik baik.
Kalau mau bicara baik-baik, kenapa saya ke sini dipaksa?
Kalau nggak dipaksa, memangnya Bapak mau ke sini?
Sekarang saya sudah di sini.
Mau bicara apa?
Saya akan lepas Bapak.
Teman-teman saya akan mengantar Bapak sampai rumah.
Setelah itu, silahkan bicara dengan keluarga dan juga warga lain yang tetap kekeh nggak mau jual tanah sama rumahnya.
Setiap saat teman-teman saya bisa datang lagi buat jemput Bapak dan juga warga lain yang tetap kekeh nggak mau jual tanah sama rumahnya.
Bapak dan semua yang jemput nggak bakalan pulang lagi dan nggak akan ada kabar.
Sudah tahu siapa aja yang berpihak ke Jamal?
Semua sudah saya pegang, Kang.
Saya mau nendang si Jamal.
Kalau ada yang berpihak sama dia, biar saya tendang sekalian.
Kalau kita kecolongan di terminal, saya yang tanggung jawab.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa.
Pe, pe, pe.
Per, per.
per per per

jangan kepalanya bu
Kepala dulu, Bu. Yuk.
Maju, Per.
per pergi per
Jeruknya berapa, Kang?
Banyak, Bu, belum saya hitung. Ih, saya kan nanya harganya.
Bisa ditawar, Bu.
Aduh, si ibu. Kira-kira tuh, Bu.
Masa dari 12.000 ditawar jadi 2.000?

Sekarang Akang turun atuh.
Tuh, akang juga kan turunnya cuma 5.
Lima lah.
Boleh dicoba dulu gak?
Jamal lagi ada masalah.
Posisinya dalam bahaya.
Kamu harus pastikan mau ikut siapa.
Gak usah setengah-setengah.
Kan saya ada di sini, Kang.
Ya iya atuh, Kang.
Jamal lagi nyusun kekuatan buat ngelawan Kang Mus.
Dia lagi berusaha mempengaruhi.
Sebagian dari kita.
Yang dulu jadi anak buahnya.
Buat ikut dia.
Kang Mus udah mateng.
Ah, saya mau cari aman aja, Kang, sama Akang.
Ikut Kang Mus.
Berarti kamu juga punya tanggung jawab.
Jangan ada orang kita.
Yang membelot ke jamaah.
Tenang aja, Kang.
Coba yang lain.
Siapa tahu yang manis cuma ini aja.
Nih, biar nggak penasaran.
Udah berenangnya, Kang?
Saya ditipu sama Kang Mus.
Cuma diajak ngobrol sama disuruh beli.
Jeruk-jeruknya manis-manis.